Sampai ayahmu meninggal.
Luka di hati ibu.
Tergores dalam, nak.
Dan sampai kapan?
Aku.
Tidak akan pernah ada yang bisa menyembuhkan.
Lama dia akan miskin seperti Mariama.
Di sini aku yang menentukan.
Kebahagiaan keluarga ini.
Dan kamu harus.
Kalau sampai kamu bertemu.
Atau menemui Sembara lagi.
Budemu ini akan.
Mengirimkan tukang pukul lebih banyak.
Untuk mematahkan kaki Sembara. Ngerti kamu?
Ada tapi-tapian.
Bude kali ini ndak main-main.
Coba saja kalau kamu berani.
Sampai keluar darah.
Jodoh kamu tetap Mardian.
Sana.
Di mana harimau?
Diterkam harimau.
Diseret-seret ke sana.
Tangkap harimau itu.
Siluman harimau.
Tangkap harimau itu.
Kejar harimau itu.
Mana itu?
Mana.

Ayo.
Baik.
Innalillahi wa inna ilaihi.
Ada harimau kesasar.
Iya benar, seumur hidup.
Baru kali ini ada harimau gentayangan mencari mangsa manusia.
Mungkin harimau jadi-jadian.
Sebab yang aku dengar.
Den Mardian membunuh induk harimau dan anaknya di hutan larangan.
Berarti yang ini jantannya.
Kalau begitu ini semua gara-gara Den Mardian.
Dia yang patut disalahkan.
Benar, benar.
Benar, benar, benar.
Kenapa bisa begini?
Hausku pada darah manusia tidak bisa tertahankan.
Kalau begini caranya aku bisa ketagihan.
Aku tidak akan bisa lepas dari dada manusia.
Ini pasti gara-gara ulah siluman.
Mana harimau itu?
Kamu memikirkan Farida.
Farida itu cantik.
Dia juga sangat baik.
Dia itu bukan jodoh kamu.
Tolong jauhi dia.
Lupakan dia ya.
Andai kata Kang Rahman dan Mbak Rosmina.
Menyetujui hubungan kalian.
Ibu tetap akan mati-matian menentangnya.
Kamu harus tahu, Nak.
Ayahmu selalu dibuat susah oleh ayahnya Farida.
Selalu saja dijegal olehnya.
Sampai menjelang ajalnya.
Ayahmu masih saja dibuat susah oleh Kang Rahman.
Dia sengaja melarang para tabib untuk mengobati ayahmu.
Sampai ayahmu meninggal.
Tergores dalam, nak.
Dan sampai kapan?
Tidak akan pernah ada yang bisa menyembuhkan.
Aku.
hapuslah rasa cinta di hati kamu
Aku
kamu tidak akan pernah mengecewakan ibu